Jaksa Penuntut Umum JPU KPK mengajukan tuntutan hukum 5 tahun penjara bagi terdakwa Idrus Marham.
JPU KPK menyatakan bersama Eni Maulani Saragih, Idrus Marham dianggap terlibat dalam kasus suap pengadaan proyek PLTU Riau I.
Tim JPU KPK menyampaikan tuntutannya dalam sidang lanjutan dengan agenda pembacaan tuntutan dengan terdakwa Idrus Marham di Gedung Tipikor Jakarta Kamis siang.
Usai membacakan dakwaannya setebal 539 halaman ini, tim JPU KPK mengajukan tuntutan 5 tahun penjara bagi Idrus Marham.
Idrus juga wajib membayar denda 300 juta rupiah serta subsidiar 4 bulan kurungan.
Sidang akan dilanjutkan pada Kamis 28 Maret pekan depan dengan agenda pembacaan pledoi atau pembelaan dari pihak terdakwa Idrus Marham.
Hal-hal yang memberatkan perbuatan terdakwa tidak mendukung program pemerintah dalam memberantas tindak korupsi.
Hal-hal yang meringankan, terdakwa berlaku sopan selama pemeriksaan di persidangan.
Terdakwa belum pernah dipidana sebelumnya, terdakwa tidak menikmati hasil kejahatannya.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa dengan pidana penjara selama 5 tahun serta pidana denda sejumlah 300 juta rupiah subsidiar 4 bulan kurungan.
Idrus Marham dan kuasa hukumnya mengaku kecewa dengan tuntutan 5 tahun penjara dari Jaksa Penuntut Umum KPK.
Menurut Idrus, seharusnya tuntutan diajukan setelah diuji berdasarkan fakta-fakta selama persidangan.
Idrus mengaku tidak tahu menahu terkait proyek PLTU Riau I, tidak menerima uang suap dan tidak menerima janji.
Serta tidak mengatur sejumlah pertemuan yang membahas proyek tersebut.
Pemahaman saya bahwa yang namanya dakwaan itu adalah prinsip-prinsip umum yang mendasar terkait dengan dugaan-dugaan kepada saya dalam perkara yang ada.
Dan ini diuji di dalam persidangan. Jadi fungsi
Isi persidangan itu adalah menguji dakwaan itu.
Dakwaan itu atau apa dakwaan itu benar atau tidak diuji di persidangan ini.